Oke, hari ini saya ingin mengucapkan selamat kepada para pemain yang hari ini sudah bermain sangat baik di lapangan.
Sudah menunjukkan bahwa bangsa Indonesia adalah bangsa yang besar.
Bangsa Indonesia bangsa yang bisa berjuang, bisa menunjukkan karakter dan image yang bagus di luar sana.
Saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada para penonton yang sudah hadir di lapangan dan yang mendukung kita di rumah.
Saya harap mereka terhibur dengan cara bermain sepak bola kami, dengan style bermain sepak bola kami.
Saya lihat ada perubahan baru di PSSI, di mana ada semangat baru, ketumnya baru, pengurusnya baru.
Saya ngerasa mungkin ini saatnya kita nggak nunggu perubahan, kita jadi bagian dari perubahan itu.
Nah, saya coba lihat situ, awalnya saya mendaftar jadi administratur, kerja kantoran juga tetap.
Tapi ngurusin bola. Terus pas ditanya bisa bahasa asing nggak?
Oh, yang lain ada bisa Prancis, saya fasih, Spanyol, Portugis.
Wah, setelah itu pengurus PSSI bilang akhirnya.
Oke, kenapa nggak coba jadi asistennya Luis Milla aja?
Sepak bola itu sendiri bukan hal yang asing buat saya ya.
Soalnya dari kecil juga emang suka banget sama bola, cinta banget sama bola.
Terus waktu SMA pernah main juga, terus pas kuliah pernah main Liga Universitas di Perancis.
Terkadang pelatih Coach Louis itu orangnya tenang.
Tetapi ketika di momen-momen tertentu, ketika sebelum pertandingan atau ketika half team talk,
Ketika pergantian babak, beliau itu kadang suaranya keras, makin keras, terus makin marah.
Apalagi ketika kita posisi tertinggal, beliau pasti akan.
Suaranya lebih keras.
Tetapi kerasnya kepada semua pemain.
Nggak ke satu pemain.
Nah, di situlah tugas saya.
Ketika dia bilang,
Kamu harus lari lebih banyak lagi.
Pressingnya harus lebih ini lagi.
Harus tidak cepat kehilangan bola.
Nah, ketika dia ngomong dengan penuh semangat seperti ini,
Kamu harus lari lebih ini lagi.
Enggak, saya harus ikutin paling tidak intensitas suara beliau yang saya harus ikutin.
Salimos a disfrutar.
Kita keluar nanti bersenang-senang. Salimos a
Keluar.
Ngasih motivasi yang saya suka banget.
Waktu itu kita lagi tersudut banget.
Di mana kalau kita kalah kita nggak lolos.
Nah, beliau bilang,
Kita harus menang lawan Vietnam.
Kita harus tunjukkan kebanggaan kita terhadap baju ini.
Banyak anak-anak yang pengen jadi pemain bola.
Kita harus kasih tunjuk ke mereka bahwa ini loh.
Mereka nggak salah menjadikan kita sebagai pahlawan mereka.
Hacer un buen partido con
Contra Myanmar y ganar la medalla.
Okay, yeah. First thing first, our objective now is win the medal.
Home with medal. And right now on, we have 3 days to recovery.
Dan setiap kali saya habis.
Latihan, habis konferensi pers sama Coach Luis.
Bayu, kamu pasti bakal belajar banyak bola dengan saya.
Kamu pasti bakal banyak belajar tentang sepak bola.
Dan dari situ saya makin sadar.
Oh, ternyata begini.
Sepak bola itu nggak segampang kita lihat dari atas tribun atau dari televisi.
Tetapi sih dukungan dari Coach Luis, Coach Miguel, Coach Edu, bahkan Coach Bima.
Semuanya memberikan dukungan.
Paling tidak mengambil lisensi D.
Biar bisa ngajar orang di kampung.